Saudara, Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas.
Membahas dampak geopolitik usai serangan balasan rudal Iran ke Israel.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengungkap Presiden memberi arahan khusus terkait ketegangan Iran-Israel.
Presiden berpesan agar upaya diplomasi terus dilakukan.
Agar pihak-pihak terkait bisa menahan diri untuk menghindari eskalasi yang lebih besar.
Menurut Menlu, baik Iran maupun Israel dan juga negara-negara yang sudah mulai berhitung dampak ketegangan militer jika dilanjutkan.
Mulai dari sisi ekonomi hingga sisi geopolitik.
Bapak Presiden tadi dua, yaitu tolong terus lakukan upaya diplomatik.
Agar pihak-pihak terkait menahan diri dan dapat dihindari terjadinya.
Eskalasi, karena eskalasi tidak akan membawa manfaat bagi siapa pun.
Jadi sekarang masing-masing pihak teman-teman sudah mulai menghitung.
Jika terjadi eskalasi, maka dampaknya seperti apa terhadap masing-masing negara.
Baik harga minyak, harga kebutuhan yang lain, maupun nilai tukar dolar dan sebagainya.
Dan sebagainya sebagaimana yang kita lakukan pagi ini.
Dan Pak rapat langsung dipimpin oleh Bapak Presiden dan juga Bapak Wakil Presiden. Dari sisi ekonomi, Pak.